Ya, kita masuk dulu ke informasi yang pertama, pemirsa.
Ini informasinya memang sangat mengharukan.
Kemarin juga ketika saya mulai membaca dan juga riset tentang berita ini.
Tidak terasa ya, agak bergetar gitu hati saya membaca beritanya.
Jadi untuk menunaikan pesan calon suami yang menjadi korban jatuhnya pesawat Lion Air pada 29 Oktober yang lalu.
Intan Indahsari mengenakan kebaya pernikahan pada hari di mana seharusnya mereka menikah. Ya.
Sayangnya calon suami Intan menjadi penumpang Lion Air JT610 PKLQP.
Menjadi penumpang setelah menghadiri sebuah seminar kesehatan di Jakarta.
Mengenakan kebaya putih, Intan Indah Syari mengunggah fotonya ke akun Instagram miliknya.
Seharusnya Minggu 11 November lalu, Indah menikah dengan tunangannya, Dr. Rio Nanda Pratama.
Namun nasib berkata lain.
Rio merupakan penumpang pesawat Lion Air PKLQP dari Jakarta menuju Pangkal Pinang.
Yang jatuh di perairan Karawang 29 Oktober lalu.
Jenazah Rio berhasil diidentifikasi dan telah dimakamkan di Belitung.
Meski kekasihnya telah tiada.
Intan memutuskan untuk tetap mengenakan kebaya pengantin di hari yang seharusnya jadi hari pernikahan mereka.
Ini semua karena pesan.
Tanggal 11 itu Mama harus tetap ya pakai baju akad yang sudah saya pilihkan.
Punya dandanlah yang cantik, yang rapi, foto yang bagus.
Nanti foto dikirimin ke almarhum.
Kan kita nikah berdua.
Terus untuk apa aku ngirim foto?
Kan maksud A apa?
Kata dia, "Enggak lah, cuman bercanda."
Harus janji ya, harus ngelakuin itu.
Kata dia tadi ya.
Sebelum berangkat, Rio juga sempat bercanda bahwa ia tak akan kembali lagi.
Ia bahkan berpesan agar Intan selalu menjaga dirinya.
Ternyata canda Riau itu menjadi nyata.
Ia benar-benar tak kunjung datang.
Rio dan Intan telah memadu kasih selama 13 tahun.
Pernikahan mereka pun telah direncanakan cukup lama.
Rencananya, akad nikah dilaksanakan pada 11 November.
Dan resepsi akan dilakukan 23 Desember.
Akhirnya rencana ini hanya dijalankan oleh Intan seorang diri, tanpa sang kekasih.
Usai berfoto dengan gaun pengantinnya.
Intan pun mendatangi makam Rio untuk berdoa dan meletakkan bunga.